Saat ini sirkuit yang berlokasi di Desa Kuta, Kabupaten Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat tersebut.
Sirkuit kebanggaan Indonesia, khususnya masyarakat Lombok ini berada di kawasan ekonomi khusus Kuta Mandalika.
Dikelola oleh perusahaan BUMN yakni PT ITDC dengan lahan seluas 1.035 lebih hektar. 100
Hektare di antaranya merupakan kawasan sirkuit dan 53 hektar lainnya merupakan lintasan balap.
Sepanjang 4,31 km dengan 17 tikungan, 11 tikungan ke kanan dan 6 tikungan ke kiri.
Di masa pandemi COVID-19 ini, penonton yang bisa hadir dibatasi 25.000 orang.
Dari kapasitas penuhnya sekitar 195 ribu penonton.
Sirkuit Mandalika yang mulai dibangun sejak tahun 2009.
Juga menawarkan pesona alam dan budaya Indonesia yang khas.
Berupa pemandangan laut, perbukitan, serta desa adat yang menambah eksotisme Mandalika Lombok.
Homologasi pada prinsipnya setiap di seluruh dunia sirkuit ya itu mau balapan pun seminggu sebelumnya dihomologasi.
Nah, kami sudah menyiapkan hal itu, mana yang kurang-kurang ini sedang kita siapkan semua.
Dan saat ini ada proses yang namanya pengecatan sirkuit, washing sirkuit.
Yang itu akan menjadi finalize kita beserta race control yang sedang diinstal.
FIM bilang bahwa ini adalah sirkuit dengan aspal terbaik di dunia.
Namun di tengah persiapan ajang internasional ini muncul kontroversi video viral.
Harian Swiss Speedweek menyebut muncul video yang diunggah akun Instagram Kantor Pengawasan dan Pelayanan.
Bea Cukai Tipe Madya Pabean C Mataram.
Unggahan tersebut saat ini telah dihapus.
Video menunjukkan seorang pria melakukan unboxing motor Ducati 54R dari peti kargo dalam sirkuit Mandalika.
Motor diketahui milik pembalap Aruba, Michael Ruben Rinaldi.
Namun nasi sudah menjadi bubur.
Unggahan yang telah dihapus tersebut mendapat reaksi keras warganet.
Peristiwa ini pun ditanggapi Direktur Olahraga Ducati, Paolo Ciabatti, dan Direktur Eksekutif WSBK, Gregorio Lavilla.
Lavilla mengatakan telah memecat karyawan kepabeanan yang membuka kargo.
Sirkuit Mandalika sendiri diproyeksikan menjadi seri terakhir WSBK Mandalika pada 19 hingga 21 November 2019.
Rangkaian ini juga diikuti Asian Talent Cup pada 12 hingga 14 November.
Disusul oleh World Superbike 2021 sepekan kemudian.
Disusul oleh World Cup Superbike 2021 sepekan kemudian.
Serta event balap MotoGP 2022 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.